Dan kita ke informasi menarik, ada kabar baik.
Indonesia menduduki peringkat pertama untuk Trust and Confidence in National Government berdasarkan Gallup data.
Anda salah satu yang sangat percaya pada pemerintahan Joko Widodo, mungkin Anda adalah salah satu yang disurvei.
Hasil survei ini dikeluarkan oleh Organization for Economic Cooperation and Development ataupun juga OECD.
Tingkat kepercayaan masyarakat terhadap pemerintah Indonesia pada 2016 naik 28% menjadi 80%.
dibandingkan tahun dua ribu tujuh belas
Indonesia mengalahkan negara-negara maju yang tergabung dalam OECD.
Seperti Amerika Serikat yang memperoleh tingkat kepercayaan 30%, Inggris 31% dan Jerman 55%.
Dilansir Detik Finance, laporan ini merangkum berbagai indikator pencapaian sektor publik.
Dengan tema pencapaian program kerja pemerintah yang ditunjukkan oleh indikator tingkat kepercayaan masyarakat terhadap pemerintah.
Dan berikut ini adalah daftar 6 peringkat teratas negara-negara dengan tingkat kepercayaan masyarakat.
Kita lihat pada posisi pertama adalah Indonesia dengan 80% tadi.
Diikuti oleh Swiss, kemudian India.
Kita bergeser ke posisi selanjutnya, yang keempat adalah Luxembourg, Norwegia, dan kemudian Kanada pada posisi ke-6.